Pemerintah mengumumkan bertambahnya kasus penularan varian Omikron di Indonesia menjadi 152 kasus.
Dari penularan yang ada, mayoritas kasus merupakan kasus impor dari luar negeri.
Presiden Joko Widodo meminta tak ada lagi dispensasi yang diberikan kepada pelaku perjalanan dari luar negeri yang tiba di Indonesia.
Jokowi menyatakan sejumlah fasilitas kesehatan di pusat dan di daerah agar dipersiapkan guna mengantisipasi potensi lonjakan kasus.
Jokowi juga menekankan dan memerintahkan Polri, BIN, serta petugas di lapangan untuk memperketat pintu masuk kedatangan dan proses karantinanya.
Serta meminta tidak ada lagi dispensasi yang diberikan kepada para pelaku perjalanan luar negeri.
Lagi yang datang dari luar negeri. Dan ada lagi dispensasi-dispensasi, apalagi yang bayar-bayar itu kejadian lagi.
Karena kalau kita lihat kenaikan menjadi 136 kasus ini hampir seluruhnya berasal dari kasus impor.
Saya harapkan sekali lagi BIN, Polri yang menyangkut urusan karantina.
Agar betul-betul diawasi betul. Sementara itu, pemerintah juga telah resmi mengurangi masa karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri yang berasal dari dua kategori, yakni negara dengan resiko Omikron dan negara dengan resiko.
PPKM Jawa Bali Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan pemerintah mengurangi masa karantina dari dua kategori yang ada, yakni 10 hari bagi pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN yang berasal dari negara-negara berisiko tinggi penularan Omikron dan 7 hari bagi PPLN dari negara dengan risiko rendah.
Semua angka-angka membaik.
Yang pertama mungkin ada 2 hari ya berselang kasus kematian tidak ada dalam kasus COVID ini.
Itu tanggal 25 dan tanggal 26 dan tanggal 2.
Yang kedua, tadi diputuskan karantina yang 14 hari menjadi 10 hari.
Dan yang 10 hari menjadi 7 hari.